Kegiatan pemusatan latihan Gala Siswa Indonesia 2021 dibuka pada Rabu malam. Sebelumnya, 5.800 anak usia 13 hingga 14 tahun mengikuti seleksi Gala Siswa Indonesia 2021 yang
Diselenggarakan Kemendikbud bekerja sama dengan PSSI di tingkat kecamatan, kabupaten kota, dan provinsi. Karena pandemi, seleksi dilaksanakan dengan sistem penjaringan pemanduan bakat dalam bentuk skill sepak bola yang direkam melalui video.
Peserta dan 33 pelatih dari 33 provinsi yang lolos seleksi di daerah.
Kemudian mengikuti pemusatan latihan di Sentul, Bogor, Jawa Barat 16 hingga 22 November mendatang.
Gala Siswa Indonesia diharapkan dapat melahirkan peserta didik yang tidak hanya berprestasi di bidang sepak bola.
Namun juga jujur, disiplin, dan berkarakter.
Ini tunas-tunas kita ini luar biasa.
Memberikan kemampuannya, mengeksplor kemampuannya di bidang olahraga sepak bola.
Anak-anak kita ini sudah melalui seleksi di tingkat kabupaten, kota, provinsi.
Dan juga pada saat ini melalui TC tingkat nasional.
Ini harapannya anak-anak ini akan menjadi pemain-pemain tingkat nasional.
Dan juga.
Harapan kita menjadi pemain di tingkat internasional.
Materi yang disampaikan selama pemusatan latihan yaitu aspek pengembangan psikologis dan keterampilan.
Teori dan praktek, serta tes dan pengukuran oleh para pemateri yang berasal dari PSSI.
Akademisi olahraga, psikolog dan atlet sepak bola seperti Firman Utina dan Wesley Hutagalung.
Untuk mengurangi kumpulan orang terlalu besar selama pemusatan latihan.
Para peserta akan dibagi dalam 6 tim yang didampingi pelatih kepala.
asisten pelatih, serta tim medis selama menjalani pelatihan.
Materi training center di dalam latihan nanti adalah bagaimana mereka meningkatkan teknik.
Kualitas dan berpikir cara bermain yang cerdas.
Artinya teknik khusus, artinya di dalam permainan sepak bola adalah bagaimana mereka bisa beraksi dengan sepak bola.
Kemudian bagaimana mereka bisa menyerang.
Bagaimana bisa mereka bertahan, bagaimana bisa mereka transisi, seperti apa yang kita lihat di sepak bola modern pada saat sekarang ini.
Usai menjalani pemusatan latihan, para peserta akan menjalani kompetisi internal pada 22 hingga 29 November untuk kemudian dipilih 30 pemain terbaik tim.
GSI 2021. GSI sangat baik bagi saya untuk talenta-talenta usia saya dan memberi manfaat bagi pemain dan pengalaman pemain.
Saya harap bisa lebih untuk maju nanti, bisa untuk masuk timnas ya.
Kan kalau ini bisa jadi tambah pengalaman.
Seluruh peserta akan dipantau tim talent scouting dari PSSI dan Panitia Pusat Prestasi Nasional atau Puspresnas.
Pemain dan pelatih pendamping akan dinilai dari berbagai aspek, tidak hanya aspek teknik dan pemahaman taktik.
Melainkan juga aspek fisik, mental, serta sikap dan perilaku sehari-hari.
Edi Dwirianto, Egy Agung, Bogor, Jawa Barat.